Tercatat lebih dari 5.300 jenazah berhasil ditemukan di kota Derna, Libya.
Mereka adalah korban dari badai Daniel yang menyebabkan bendungan di wilayah ini jebol.
Rekaman video menunjukkan para sukarelawan dari organisasi Bulan Sabit Merah Libya.
Membawa jenazah dari balik kereruntuhan bangunan, melewati semak-semak hingga menyeberangi sungai.
Pejabat setempat mengatakan jumlah korban jiwa diperkirakan akan terus bertambah bahkan hingga dua kali lipat.
Berdasarkan data yang dirilis oleh Organisasi Internasional untuk Imigrasi atau IOM,
Di Libya, banjir bandang membuat sekitar 30.000 orang mengungsi dari kota Derna.